Sekjen Partai Koalisi Pendukung Jokowi melakukan pertemuan tertutup di kantor Sekretaris Kabinet.
Pertemuan tersebut tidak membahas Pilpres namun fokus membicarakan penguatan konsolidasi koalisi Jokowi.
Dalam foto yang beredar di kalangan wartawan, 10 sekjen partai koalisi hadir dalam pertemuan selama 2 jam bersama Seskab Pramono Anung.
Namun hanya Sekjen PAN Edi Suparno yang tidak hadir dalam pertemuan tersebut.
Sekjen P3 Arsul Sani mengaku tidak mengetahui alasan PAN tidak hadir dalam pertemuan.
Arsul membeberkan pertemuan itu berlangsung santai dengan membicarakan soal isu strategis yang kerap menyerang pemerintahan Jokowi.
Selain itu, pertemuan juga membahas soal program dan capaian pemerintahan Jokowi selama ini.
Sekjen 10 partai menilai belakangan banyak isu yang dilontarkan oleh lawan politik Jokowi, terutama berkaitan dengan program pemerintah.
Jadi sebetulnya.
Ini ada dari diri teman-teman partai koalisi bahwa ini kan teman-teman yang ada di seberang itu kan katakanlah menembaki pemerintah ya, itu kan bertubi-tubi.
Sementara yang ada di koalisi itu tidak maksimal lah.
Saya tidak ingin juga tidak melakukan apa-apa, nggak ingin menyebut seperti itu.
Tetapi tidak maksimal di dalam menjelaskan posisi posisi.
Objektifnya seperti apa?
Nah, kami kan lama-lama kan juga gerah juga kan.
Sudah saatnya juga partai koalisi ini juga untuk ikut menjelaskan posisi posisi objektifnya.
Sehingga serangan yang sebut saja membabi buta, tidak berdasarkan fakta yang sebenarnya itu bisa kemudian juga diatasi, dikelola dengan baik.